Presiden Joko Widodo mempromosikan ada 4 sektor utama investasi kepada para pengusaha Korea Selatan.
Sektor itu adalah industri, pariwisata, energi, dan ekonomi kreatif.
Tawaran investasi disampaikan Presiden Joko Widodo di hadapan sekitar 500 orang peserta pertemuan Puncak Bisnis Indonesia Korea di Jakarta Selasa pagi.
Di antara tamu yang hadir adalah pucuk pimpinan konglomerasi Korea Selatan seperti Son Kyung Shik, Presiden Komisaris CJ Group.
Chung Jin Haeng, Presiden Komisaris Hyundai Motor Group, dan J.K. Shin, Presiden Komisaris Samsung.
Saat ini Korea Selatan merupakan investor terbesar ketiga di Indonesia setelah Singapura dan Jepang.
Presiden Joko Widodo berharap Korea Selatan terus meningkatkan investasi tersebut.